jujur di indonesia
Jejak Petualang, program petualang terlama yang hadir di layar kaca Trans 7.
Tahun ini merayakan ulang tahunnya yang ke-20.
Selama 2 dekade menyajikan informasi yang informatif dan edukatif.
Mengenai lokasi-lokasi indah di Nusantara.
Hadir sejak 2003 sebagai pionir program petualangan pertama di Indonesia.
Yang memperlihatkan wanita-wanita tangguh dalam mengeksplorasi alam Indonesia.
Selama 20 tahun, Jejak Petualang terus berinovasi dalam menyajikan tayangannya.
Mulai dari secara presentingnya ya.
Sekarang ini host JP memang backgroundnya bukan hanya sekedar petualang.
Tapi dia profesional di bidangnya.
Sementara kalau dari treatmentnya udah beraneka rupa banget.
Macam-macam gitu ya perubahannya.
Dan juga dari
Camera works-nya juga udah pastinya menyesuaikan dengan teknologi yang berkembang.
Ditemui dalam acara Meet and Greet program Jejak Petualang.
Jean Bannon, salah satu presenternya mengaku.
Bergabung dengan program Jejak Petualang.
Merupakan salah satu caranya untuk keluar dari zona nyamannya.
Bersertifikasi pilot para layang.
Jin mengaku masih mengalami kesulitan untuk beradaptasi.
Untuk bisa masuk ke sini itu saya emang.
Kurang persiapan, jadi shock iya, terus panik juga iya.
Tapi seiring berjalannya waktu bisa berdamai dengan keadaan sih.
Jalani aja, pokoknya takut sama apa pun itu, takut hanyalah ilusi.
Jadi dilawan aja, kalau udah ngerasain beneran nanti lama-lama rasa takut itu hilang.
Penanggung jawab program Mira Kairinisa berharap.
Jejak Petualang bisa terus mengikat hati masyarakat Indonesia.
Dan berkarya menyajikan alam indah yang ada di Indonesia bahkan di dunia.
Jejak Petualang menunjukkan kepada masyarakat.
Alam merupakan tempat yang ramah, tetapi harus selalu dijaga.
Sehingga keindahannya tak luput dan terhapus.
Mentari Ditanzil, Maranatha Tampu Bolon, Jakarta.